Ya, kita ke informasi selanjutnya. Kementerian Agama Jawa Timur pada Senin pagi merilis ada 5 calon haji asal Indonesia yang terpaksa dideportasi oleh pihak imigrasi Arab Saudi.
Calon haji yang dideportasi berasal dari embarkasi Surabaya.
Mereka sebelumnya pernah bekerja di Arab Saudi dan melanggar peraturan tinggal sementara.
Menurut peraturan pemerintah Arab Saudi, daftar cekal ini berlaku hingga 10 tahun lamanya.
Panitia penyelenggara ibadah haji Embarkasi Surabaya mengaku sebelumnya tidak mengetahui jika calon haji ini masuk dalam daftar cekal.
Karena visa untuk ketiga calon haji telah terbit dari pihak Kedutaan Besar Arab Saudi.
Seluruh calon haji yang dideportasi telah kembali ke rumah masing-masing dan masih menunggu keputusan dari Dirjen Penyelenggara Haji dan Umroh Kementerian Agama.
Beliau itu pernah bertugas di sana, bekerja di sana sebagai juru masak.
Di sebuah restoran karena beliaunya ingin menunaikan ibadah haji.
Tetapi tahun pertama, tahun kedua tidak diperkenankan oleh majikannya.
Akhirnya nekat untuk daftar ibadah haji melalui travel yang ada di sana.
Setelah itu diberikan sanksi oleh.